Kasus COVID-19 subvarian Omicron XBB 1.5 alias Kraken baru saja ditemukan di Pamulang, Tangerang Selatan, Banten.
Pasien merupakan perempuan berusia 47 tahun yang baru saja pulang umroh.
Juru bicara Kementerian Kesehatan RI, Siti Nadia menjelaskan hingga kini sudah ada total 3 kasus COVID-19 varian Kraken.
Semuanya merupakan pelaku perjalanan luar negeri, yaitu Eropa dan Arab Saudi.
Seluruh pasien telah dinyatakan negatif tanpa membutuhkan perawatan di rumah sakit dalam kurun waktu kurang dari sepekan sejak dinyatakan positif.
Gejala yang muncul terbilang lebih ringan dibandingkan varian-varian lain seperti Delta, yaitu batuk ringan dan meriang.
Namun pemerintah tetap melakukan sejumlah langkah antisipatif, mulai dari tracing hingga mengadakan vaksinasi keempat atau booster kedua yang sudah mulai pada 24 Januari lalu.
Selain itu, ia juga mengimbau masyarakat segera melengkapi seluruh vaksinasi.
Dan tetap menjalankan protokol kesehatan.
Kebijakan pemerintah untuk segera mendapatkan booster kedua atau suntikan keempat pada tanggal 24 Januari kemarin, ini kita harapkan menjadi salah satu penambah benteng pertahanan tubuh kita. Nah, ini yang tentunya kita tahu, kita berharap bahwa masyarakat jangan kemudian tidak memanfaatkan kesempatan ini, segera mendapatkan vaksinasi booster kedua, terutama mereka yang sudah mendapatkan tiket vaksinasi.
Karena kan kita tahu booster pertama itu baru 68 juta dari 180 juta yang harusnya mendapatkan vaksinasi.
Jadi masih banyak nih masyarakat kita yang belum mendapatkan booster pertama, apalagi kemudian kalau kita bicara booster kedua.
Jadi kami tetap menghimbau segera lengkapi vaksinasi booster pertama, dan yang sudah booster pertama segera dengan booster kedua.
Itu tetap tinggi dan tingkat imunitas di dalam kelompok juga tetap tinggi.